Bakmi Jawa adalah salah satu kuliner yang paling dicari wisatawan bila berwisata ke Yogyakarta.
Dari berbagai penjual, warung di kawasan Kota Gede, Kota Yogyakarta ini termasuk yang sering jadi tujuan.
Berbagai jenis bakmi disajikan di sini, mulai bakmi goreng, bakmi rebus, dan bakmi nyemek.
Nyemek adalah sebutan untuk masakan yang diberi sedikit air atau antara goreng dan rebus.
Bakmi Mbah Gito asli Wonosari Gunung Kidul ini bukan hanya terkenal karena cita rasanya.
Tetapi juga karena tempatnya yang unik.
Mbah Gito Kakung itu orangnya termasuk seni, orang seniman, jadi senang menguri-uri budaya Jawa.
Bakmi Jawa lain yang menjadi primadona adalah bakmi Mbah Mo di Kabupaten Bantul.

Di mana bakmi Jawa selalu dimasak dengan menggunakan ayam kampung dan menggunakan telur bebek.
Namun ada perbedaan antara bakmi Gunung Kidul dan Bantul ini.
Simbah itu yang bikin simbah dulu.
Bakmi sini itu beda.
Tidak pakai merica, tidak pakai tomat, gitu, udah beda.
Enggak pakai kecap.
Cita rasa bakmi Jawa ini.
Bisa diterima berbagai kalangan. Nilai rasanya pasti ya cocoklah dengan kami, walaupun kami orang.
Pendatang, ya kan, dari Kalimantan. Bakmi Jawa mulai dijual di sekitar tahun 1950-an. Lalu apa yang
Membedakan bakmi Jawa dengan bakmi lainnya? Tapi kalau bakmi Jawa, bawang putih, garam, dan kemiri. Kemirinya.
Disangrai dulu, digoreng dulu, sehingga aromanya memang mengasyikkan. Seiring berkembang zaman, bakmi.
Jawa tak pernah lekang digilas kuliner kekinian. Tak hanya soal cita rasa, kuliner ini pun bisa.
Diterima lintas generasi dan kelas sosial. Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.